Alfian, kalau tadi informasi dari Anies Baswedan, sekarang kita ada informasi juga dari calon gubernur yang menyebut dirinya alternatif, gubernur alternatif, Agus Yudhoyono.
Ya, kali ini ada berbeda dari Agus Yudhoyono saat menghadiri sebuah deklarasi dukungan warga di Jakarta Utara pada hari Minggu pagi.
Agus kali ini melakukan aksi stage dive atau melompat ke kerumunan massa dari atas panggung.
Agus mengaku aksinya ini kepada kerumunan orang yang ada di sekitar panggung bersifat spontan tanpa direncanakan sebelumnya.
Ya, di bawah guyuran hujan sejak pagi hingga acara usai, relawan dari berbagai wilayah di Jakarta Utara mendeklarasikan dukungan suaranya bagi pasangan Agus Sylvi di Stadion Sepak Bola Tugu, Jakarta Utara.
Karena hujan, saya biasa ketika saya menjadi prajurit, jadi komandan batalion, itu yang saya lakukan bersama.
Prajurit, kegembiraan, semangat, dan itulah kebersamaan. Tidak ada jarak dan artinya itulah yang harusnya menurut saya dilakukan oleh pemimpin. Di mana pun.